Sifat seorang pengecut.
Tidak sepantasnya kita memperlakukan tawanan seperti ini.
Dia seorang mata-mata.
Hanya dengan cara seperti ini.
Kita bisa mengeluarkan. Aku.
Aku memiliki firasat buruk.
Putraku Kian Santang, Rai.
Semoga saja Raka.
Kian Santang baik-baik saja, Ibunda.
Putra kita Kian Santang adalah orang yang tangguh dan hebat.
Dia pasti bisa mengatasi.
Semua masalah yang dihadapinya.
Tapi tetap saja.
Aku sangat mencemaskannya.
Yang bisa kita lakukan hanyalah.
Banyak berdoa untuk keselamatan putra kita.
Beristirahatlah di kamarmu.
Mari kubantu.
Jangan hiraukan nenek.
Nenek sudah tua.
Sebentar lagi mati, nak.
Kamu jangan jadi
Bocah ini memiliki kanuragan tinggi.
Yang cukup merepotkan.
Aku harus melumpuhkannya.
Supaya tidak jadi masalah nanti.
Apa yang kau lakukan?
Bawa dia ke markas.
Biar aku sendiri yang akan mengusutnya.
Sebenarnya ada apa, Yunda?
Aku hanya masih sedikit merasa sedih.
Mengingat putraku Kian Santang.
Yang sedang menjalankan hukumannya.
Hingga aku menjadi seperti ini.
Ibunda harus perbanyak istirahat.
Jangan memikirkan hal-hal yang berat, Ibunda.
Sudah merepotkan kalian.
Tapi aku sekarang merasa.
Sudah baik-baik saja.
Tidak usah cemaskan aku lagi.
Jika ingin ke ruangan kembali.
Namun sebelum kami pamit.
Aku ingin bertanya, Ibunda.
Ada keperluan apa tadi?
Paman Arkananta berbicara dengan ibunda.
Sepertinya hal itu cukup penting.
Untuk menunda pernikahan.
Rakamu Walangsungsang.
Dan juga Nimas Pawitra.
Ada apa, Ibunda?
Menurut Paman Arkananta,
Jangan sampai melakukan pernikahan itu.
Tanpa dihadiri oleh.
Rainya Kian Santang.
Pernikahan ini harus ditunda.
Sampai Raka Kian Santang menyelesaikan hukumannya, Ibunda.

Sampai Rakamu Kian Santang kembali dari hukumannya.
Biarkan ibundamu Subang Larang.
Beristirahat terlebih dahulu.
Sebaiknya kita pergi dari kamar ini.
Kami pamit, Ibunda.
Ada apa, Ibunda?
Ibunda merasa aneh.
Dengan usulan Prabu Arkananta.
Untuk menunda pernikahan itu.
Menunggu Rakamu Kian Santang.
Kembali ke istana.
Ibunda merasa.
Itu hanyalah alasan.
Yang dicari-cari saja.
Aku juga berpikir seperti itu, Ibunda.
Sepertinya Paman Rekanata tidak nyaman.
Dengan penyusup bertopeng.
Yang dia pikir selalu mengawasi wismanya.
Lalu dia berpikir.
Untuk mengundur pernikahan ini, Ibunda.
Jika pernikahan itu diundur.
Itu sama artinya menyalahi janji ayahandamu.
Itu tidak boleh terjadi, putraku.
Tenanglah, Ibunda.
Aku akan segera menyelesaikan masalah ini.
Dengan berbicara kepada Paman Rekananta secara langsung.
Baiklah kalau begitu.
Ibunda percaya padamu.
Ibunda serahkan semuanya padamu.
Aku akan melakukan yang sebaik-baiknya, Ibunda.
Siapa kau sebenarnya?
Namaku Jaya Sangara.
Aku adalah seorang pengembara.
Yang kebetulan lewat sini.
Kamu pasti seorang mata-mata dari Pajajaran.
Atau aku akan membunuhmu.
Apa yang sebenarnya?
Aku bukanlah seorang mata-mata.
Aku hanya seorang pengembara.
Ajar.
Aku terpaksa.
kau akan jadi malu
Ruangku. Dan
Sendiku.
Jadi seperti.
Kau melawanku.
Karena aku sudah menotok hawa murnimu.
Semakin kau mencoba mengeluarkan tenaga dalammu.
Sendi-sendimu akan semakin rusak.
Tadi dia menotok aliran hawa murniku.
Aku tidak percaya.
Kalau kau ingin segera mati.
Jangan buat kesabaranku semakin habis.
Sudah kukatakan yang sebenarnya.
Kau tidak percaya padaku?
Kau memang tidak bisa dibuat lunak.
Aku harus berbuat apa lagi?
Kau memilih mati.
aku sudah berubah
aku sudah berubah
aku tidak bisa berubah
Aku.
aku sudah berubah
Allah.
Kau benar-benar seorang pengecut.
Seorang pati melakukan hal seperti ini.
Pada saat aku lengah.
Pada saat aku terikat seperti ini.
Sehingga aku tidak bisa menggunakan ilmu kanuraganku.
Adalah sifat seorang pengecut.
Tidak sepantasnya kita memperlakukan tawanan seperti ini.
Dia seorang mata-mata.
Hanya dengan cara seperti ini, kita bisa mengurai keterangan dari dia.
Kita belum tahu jelas apakah dia benar mata-mata atau bukan.
Perlakukanlah dia dengan baik.
Kenapa kau mengaturku?
Apa kau sudah lupa dengan siapa kau berhadapan?
Di istana, aku memang harus hormat padamu, Gusti Patih.
Tapi di sini, akulah pucuk pimpinan, seperti yang dititahkan Gusti Prabu.
Tapi apa yang ia katakan memang benar.
Siapa kau sebenarnya?
Apa benar kau mata-mata?
Namaku Jaya Sangara.
Aku adalah seorang pengembara.
Aku akan mengusut siapa dirimu sebenarnya.
Dan aku minta, jangan melakukan apa pun yang merugikan dirimu sendiri.